Kenapa? Mau tahu?
Aja. Jawab. Dari mana?
Balikin.
Kak Fatimah! Kak Fatimah!
Kak Fatimah! Kak Fatimah!
Itu, Kak, di depan halaman kita, Kak.
Ada apa sih, Sin?
Udah, kakak lihat sendiri, ayo Kak.
Bapak mau apa?
Tanah ini tanah sengketa.
Sebelum kamu bayar saya.
Jadi kamu gak punya hak atas tanah ini.
Makanya saya patokin semua tanahnya.
Terus kami harus lewat mana, Pak?
Terserah mau lewat mana.
Kalau ada yang macam-macam, bilang sama saya.
Fatimah mana? Itu lagi sakit. Bener ya?
Gratis. Ini memang rumah kami, Pak. Apa? Rumah kami?
Tinggal di kolong jembatan. Jangan, Pak. Bagus.
Bagus kalau gitu. Dalam minggu ini.
Kamu sudah harus melunasinya, ya. Pak, Bapak.
Beneran nih ikhlas kasih ini semua buat aku. Ini belum seberapa.
Mami antar mami. Antar cantik ke dalam. Kalau rezeki.
Mana lah ya?
Terus siapa dong yang jalanin angkot ini?
Gimana kalau kakak aja yang jalanin angkotnya?
Bu, Gandaria Uki, Bu.
Supirnya cewek, cantik lagi.
sampai jumpa di video selanjutnya